Presiden Joko Widodo berupaya agar rancangan undang-undang tentang perlindungan pekerja rumah tangga atau RUU PPRT segera disahkan menjadi undang-undang.
Jokowi juga menegaskan pemerintah berkomitmen memberikan perlindungan terhadap pekerja rumah tangga.
Hal ini disampaikan oleh Presiden Jokowi di Istana Merdeka Jakarta pada Rabu siang.
Jokowi menjelaskan RUU PPRT sudah masuk dalam daftar RUU prioritas di tahun 2023 dan akan menjadi inisiatif DPR.
Jokowi memerintahkan menteri terkait untuk segera berkonsultasi dengan DPR untuk mempercepat penetapan Undang-Undang PPRT.
Jokowi berharap Undang-Undang PPRT bisa segera ditetapkan dan memberikan perlindungan yang lebih baik bagi pekerja rumah tangga.
Pemberi kerja, serta penyalur kerja.
jokowi menjelaskan ruu pprt sudah masuk dalam daftar ruu prioritas di tahun dua ribu dua puluh tiga dan akan menjadi inisiatif dpr
Dan dengan semua stakeholder. Saya berharap Undang-Undang PPRT bisa segera ditetapkan dan memberikan perlindungan yang lebih baik bagi pekerja rumah tangga dan
Kepada pemberi kerja, serta kepada penyalur kerja.